Hujan lebat dan banjir yang melanda Padang, Sumatera Barat beberapa hari yang lalu.
Menyebabkan ratusan kubik sampah di Pantai Padang.
Petugas Dinas Kebersihan setempat mengerahkan alat berat untuk membersihkan sampah-sampah tersebut.
Pantai Padang dipenuhi sampah.
Setelah hujan lebat dan badai disertai banjir di beberapa kawasan di Padang, Sumatera Barat.
Sampah yang menumpuk di sepanjang Pantai Padang kebanyakan sampah rumah tangga.
Seperti kain bekas, kaleng, botol plastik, kayu lapuk, hingga bangkai binatang.
Hal tersebut membuat pantai yang menjadi ikon pariwisata tersebut menjadi tercemar.
Selain merusak pemandangan, aroma tidak sedap pun muncul dari tumpukan sampah yang dihantam ombak.
Sampah-sampah tersebut muncul dari beberapa pintu muara dan kembali dibawa ombak menuju garis pantai.
Banjirnyo ombak tu gadang dari ateh. Jadi kalau ombak tu gadang, jadi sampah ko lari ka tapi. Beko pembersihan sampah tibo.
Ini kan lah 2 hari hujan model ko.
Mulai patang sampai kini.
Malam nggak tahu leh.
Dinas Kebersihan dan Pertamanan Kota Padang berusaha membersihkan sampah di pantai dengan alat berat.
Jadi mungkin kita tahu dengan banyaknya, dengan lebatnya.
Hujan itu membuat kikisan pada gunung-gunung dan bukit-bukit.
Yang di mana itu sebagian besar adalah sampah yang akan menjadi humus.
Di samping itu masih ada perilaku masyarakat yang masih melakukan pembuangan sampah ke sungai.
Mungkin kita melihat ada beberapa macam seperti kain-kain.
Dan itu merupakan sampah yang dari rumah tangga.
Sampah di pantai salah satunya dipengaruhi perilaku masyarakat yang masih membuang sampah sembarangan.
Terutama ke alur sungai yang membelah Kota Padang seperti Sungai Batang Arau dan Sungai Batang Kuranji.
Akibatnya jika terjadi hujan lebat dan banjir, ratusan kubik sampah pun menumpuk di pantai.